Saya lupa turunnya di mana.
Kalau berdua nggak protes gue narik duluan.
Kagak apa-apa, Pur.
Lo bawa dah sewanya.
Biar lo lamaan dikit sono.
Biar pemandangan gue cerahan dikit.
Udah duduk aja dulu sini.
Ada yang mau emak omongin.
Tunggu dulu, emak udah selesai ngomong.
Baru lo sela.
Ini si Rahma.
Ngajakin emak ke Jogja.
Kerja. Ngapa?
Nengokin cucunya yang baru lahiran.
Sambil refreshing jalan-jalan.
Makanan sama tempat tinggal.
Udah ditanggung sama si Rahma.
Berapa hari, Mak?
Itu dia, mak bingung.
Ikut apa kagak ya?
Menurut lu gimana?
Terus yang bikin kue.
Di sini nanti siapa kalau mau pergi?
Kan ada elu sama si Yanti.
Berdua juga kan bisa.
Gak mau ah, Tati.
Bikin kue berduaan sama Mbak Yanti.
Jadi sebenarnya lo setuju kagak sih?
Mana si Babe teh ya?
Emak pengen ikut jalan jalan ke Jogja.

Emak udah lama banget kagak jalan-jalan.
Tiap hari di Rawa Bebek mulu.
Tati boleh ikut gak, Mak?
Tapi yang diajak mak doang, lo kagak.
Rat, rat.
Waalaikumsalam.
Duduk nih. Iya, Ji.
Pada ngumpul di sini ya? Enak juga.
Iya. Lu pengen
Dia juga pengen ngerasain kopi bikinan lu tuh.
udah ikut masuk dulu
Di Jogja makanannya enak-enak gak, Mak?
Makanannya apaan aja, Mak?
Masih banyak lagi deh yang enak-enak.
Salak pondoknya juga enak.
Semuanya enak, makanya terkenal.
Kalau roti buaya di sana juga ada nggak, Mak?
Datang juga.
Satu kopi.
Be, minum ya.
Kopi buatan Pak Haji enak bener.
Lu jadi minta nomor HP si Ineke?
Kenapa ini teh? Kok pada
Nyimpen-nyimpen nomor HP gadis orang, Beh.
Nggak ada apa-apa nih.
Kata almarhum abah saya dulu.
Sesama teman itu.
Tidak boleh nyimpen rahasia-rahasiaan.
Naim sama gua.
Lagi ngejar si Citra sama Ineke.
Ngejar gimana maksudnya, Beh?
Ngejar buat jadiin gebetan.
Emang kagak boleh nih kalau gua demen lagi sama perempuan?
Lagian gua sama si Murad kan udah duda.
Kagak ada yang larang.
Terserah Babe lah sama Pak Haji.
emang terserah gua
Tadi yang Mas sebutin.
Saya lupa turunnya di mana.
Kalau berdua nggak protes gue narik duluan.
Kagak apa-apa, Pur.
Lo bawa dah sewanya.
Biar lo lamaan dikit sono.
Biar pemandangan gue cerahan dikit.
Kamu mau ke mana, Jak?
Mau balik lapar.
Ini di mana ya?
Mimi juga gak tahu, Pi.
Banyak ruko-ruko di sini, Pi.
Mimi juga nggak tahu, Pi. Ya udah tuh Pipi cepet ke sini. Iya, Pi, ya. Mimi tunggu.
Mas, ngojek, Mas. Maaf, saya lagi nggak narik. Saya mau jemput istri saya dulu. Ya, dikirain ngojek. Berangkat.
Bang, jaketnya nggak pernah dicuci ya? Emang kenapa? Coba aja cium sendiri.
Maaf, Pak. Iya, Mbak. Saya mau nanya. Iya. Ini nama daerahnya apa ya? Kelurahannya, kecamatannya.
Atau apanya, Mbak? Nama daerahnya, Pak. Oh, nama daerah kecilnya saya nggak tahu. Tapi kalau
Nama jalannya Jalan Perdamaian, Mbak. Oh, Jalan Perdamaian ya? Iya, Mbak. Oh, makasih ya, Pak. Sama-sama, Mbak.
Di jalan Perdamaian.
Ya udah, Mimi tunggu di situ ya.
Eh, Mih, Mih, nunggunya di tempat yang rame ya.
Jangan di tempat yang sepi.
Gak kenapa-kenapa, Mi.
Ya udah atuh, Pipi jalan lagi ya.
Mau ke mana, Bang?
Ini mau nganter istri ke travel, mau ke Bandung.
Ke Bandung pakai ojek, Mas Pur?
Anu, maksud saya sampai jalan rayanya.
Mau sampai travelnya juga bisa.
Masa bertiga pakai ojek?
Saya teleponin ojak sama Tisna ya, biar bisa bertiga.
Ah, nggak usah, Mas Pur. Saya mau lewat Gang Senggol.
Mau pakai angkot, nggak pakai ojek.
Yuk.
Alhamdulillah udah, Bang.
Emak mau ke Jogja sama temen-temennya.
Ngomongin ntar aja ya.
Harus bantuin apaan, Bu?
Sudah beres semuanya?
Kalau tahu gitu Bunga ketemuan dulu sama temen.
Mimi kenapa bisa sampai nyasar?
Gak tahu, Pi.
Abis gangnya teh mirip-mirip.
Mau berhenti di gang satu.
Ya udah, Mimi terusin aja.
Tapi jadi beli dasternya.
Belinya cuma satu.
Kenapa beli tiga?
Tadi katanya cuma beli satu.

Soalnya kalau beli tiga lebih murah, Pi.
Beli satu 70.000.
Kalau beli tiga 180.000.
Jadinya Mimi beli tiga.
Warna sama coraknya bagus-bagus kok, Pi.
Pipi mau lihat?